Tolong beri ruang dulu untuk Bu Rosa menata hatinya, Pak. Beberapa hari ini ya. Karena itu, Pak, cuma.
Satu-satunya cara yang bisa Pak Al lakukan saat ini. Baik, terima kasih banyak ya, Dok. Sama-sama, Pak. Selamat malam.
Yang pasti mama itu cuma.
Karena mama ngerasa dibohongin sama aku sama Mas Al.
Kamu sekarang mau ke mana? Apa gak sebaiknya ke rumah papa aja?
Aku sama Mas Al ada rumah dekat sini. Ya udah, hati-hati di jalan ya, Nak ya.
Makasih banyak ya, Mas.
Karena kamu ada di sini.
Nemenin aku.
Kamu percaya sama aku, Mas. Apalagi.
Untuk ini.
Lagi seperti dulu.

Selamat malam, Pak Al.
Saya mau sampaikan hasil pemeriksaan saya tadi.
Gimana dok hasilnya?
Pada Pak Al dan Bu Andin.
Bu Rosa mengalami depresi, Pak.
Dan tidak punya gairah.
Sekarang apa yang harus saya lakukan?
Tolong beri ruang dulu.
Untuk Bu Rosa.
Beberapa hari ini ya.
Karena itu, Pak, cuma satu-satunya cara yang bisa Pak Al lakukan.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Apa kata dokter?
Mental mama sangat terganggu.
Mama sangat depresi.
Kurang gairah hidup.
Dokter minta saya.
Untuk memberi ruang mama.
Kok Andin belum kasih kabar ya, Ma?
Pa, udahlah.
Mendingan kamu tidur.
Yuk, kita tidur aja.
Aku nggak bisa tidur, Ma.
Aku masih kepikiran soal Andin.

Ma, Andin udah share.
Bener rumahnya.
Besok papa mau mampir ke sana ya, Nak.
Rena di rumah sama mama, Pa.
Kami gak tega membawa Rena.
Takut bikin mama makin sedih.
Gak bawa Rena.
Kasian, pasti Rena sedih sekali nih.
Semoga Andin dan Al bisa menyelesaikan masalah ini ya, Ma.
Semoga Andin dan Al juga bisa meyakinkan Bu Rosa.
Kalau bukan Andin pelakunya.
Begitu banyak yang menjadi korban atas perbuatan yang kamu lakukan.

Dan kamu lari dari tanggung jawab.
Melimpahkan semuanya ke Andin.
Kapan kamu sadar dan mau mengakui kesalahan kamu, Sa?
Kapan aku bisa tegas pada Elsa dan tidak melindungi dia terus?
Nggak sama aku?
Tante, gimana kalau kita jalan pagi aja, mau nggak?
Supaya tante bisa menghirup udara segar.
Udah capek Michi.
Terus tante maunya apa?
Kayaknya mental Tante Rosa itu bener-bener gak kuat menghadapi ini semua.
Kasian tante kalau kayak gini terus.
Ah, ya udah, Tante.
Aku mau ke Kiki dulu ya, mau minta sarapan buat Tante.
Tante tunggu sini ya.
Pagi, Ki.
Mbak Mici.
Ki, mulai sekarang kamu tolong atur makanan Tante Rosa ya.
Kamu jangan kasih roti bakar, terus kopi, apalagi minuman bersoda.
Karena itu gak bagus banget untuk keadaan Tante Rosa yang lagi depresi sekarang.